Supaya tetangga-tetangga dan teman-teman bisa menonton dan nyaman di sini, dan insya Allah ada konsumsi sedikit kita siapkan. Sejauh ini bagaimana komunikasinya dengan
Insya Allah menunjukkan permainan yang lebih bagus lagi.
Dan kita harus yakin, insya Allah kita bisa menang. Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas.